Kita beralih ke informasi lainnya.
Nasib petani tampaknya tak jauh dari kata merugi.
Sejak 2 bulan ini, ratusan hektar tanaman padi di Kabupaten Probolinggo diserang hama wereng.
Yang mengakibatkan petani merugi puluhan juta rupiah dan terancam bangkrut.
Nasib serupa dialami petani cabai di Blitar yang merugi akibat anjloknya harga jual cabai di saat musim panen.
Salah satu serangan hama wereng menimpa persawahan di Desa Sumber Anyar, Kecamatan Paiton, Kabupaten Probolinggo.
Sejak 2 bulan terakhir, hama wereng sudah menyerang ratusan hektare tanaman padi.
Baik padi yang baru tanam maupun padi sudah siap panen di 9 kecamatan.
Akibatnya tanaman padi akan menguning dan akhirnya mati, seperti hangus terbakar.
Sebenarnya petani sudah melakukan berbagai upaya untuk menyelamatkan tanamannya.
Mulai memberi obat-obatan yang termurah hingga paling super.
Namun usaha tersebut sia-sia belaka.
Hama wereng terus menyerang hingga padi harus dipanen dini.
Imbas dari serangan ini, dipastikan para petani merugi hingga jutaan rupiah.
Nasib pahit juga dirasakan petani cabai di Karangsono, Blitar.
Para petani dipastikan merugi hingga jutaan rupiah akibat anjloknya harga cabai.
Padahal banyak petani yang tanamannya kini tengah memasuki masa panen.
Harga cabai di pasar tradisional Blitar turun menjadi 15 hingga 20 ribu rupiah per kilo.
Dari sebelumnya Rp60.000 per kilogramnya.
Petani cabai yang hanya mengandalkan dari panen cabai saja dipastikan harus menanggung hutang jutaan rupiah.
Untuk menutupi ongkos produksi.
Untuk mengurangi jumlah kerugian, petani harus memutar otak lebih keras.
Salah satunya dengan memilih sistem tumpang sari dengan palawija.
Kini para petani berharap pemerintah segera menstabilkan harga cabai di pasaran.
Sehingga petani kecil kembali untung.